Anda ingat film ini?
Badai pasti berlalu.
Sebuah film dengan sinematografi artistik lengkap dengan tata musik terbaik.
Dan sukses menjadi film terlaris pada zamannya.
Inilah hasil tangan dingin Teguh Karya.
Sutradara yang menjadi sosok penting dalam hazanah perfilman Indonesia.
Lahir dengan nama Lim Chuan Hock pada 22 September 19.
Teguh yang pernah bersekolah di Akademi Seni Drama dan Film.
Mengawali karirnya lewat seni teater.
Bersama Yuni Amir, Galeb Hussein, Ishak Iskandar, dan Tuti Indra Malaon,
Pada 1968 Teguh mendirikan Teater Populer.
Baru pada 1972, Teguh Karya menyutradarai film berjudul Wajah Seorang Laki-Laki.
2 tahun berselang, Teguh kembali dengan cinta pertama.
Film yang berhasil memborong 5 Piala Citra dan sukses menembus box office.
Tema asmara tak selamanya picisan di tangan Teguh Karya.
Lewat kisah kasih, ia justru bisa mengupas lebih dalam sosok-sosok manusia Indonesia.
Lewat Di Balik Kelambu misalnya, Teguh berhasil memperlihatkan realitas kehidupan.
Yang jamak dihadapi seorang laki-laki di negeri ini, tinggal di rumah mertua.
Sementara lewat Pacar Ketinggalan Kereta, Teguh menceritakan kisah sederhana.
Soal gosip dan akibat-akibatnya dengan gaya komedi.
Dia bukan orang yang mencari frame luas.
Dia mencari cerita dengan frame yang kecil, terbatas, problem keluarga.
Problem manusia-manusia yang tidak luar biasa.
Dia tidak pernah bermimpi untuk kita bikin Bung Karno, nggak pernah.
Lewat kerja kerasnya, 54 Piala Citra berhasil dikumpulkan Teguh Karya.
Namun, tentu hidup tak hanya yang manis-manis.
Sebagai minoritas berdarah Tionghoa,
Teguh Karya sering kali merasakan derita dipinggirkan.
Saya bersyukur bahwa Pak Teguh tidak hidup sekarang ini.
Karena saya melihat bahwa sekarang masalah keberagaman itu juga semakin.
Apa ya, dulu saja bayangkan Pak Teguh itu yang memicu sakit beliau sampai stroke.
Itu kan ada peristiwa 98 sepanjang perjalanan hidupnya.
Dia tidak berpikir apakah dia orang Cina, apakah dia orang apa.
Tapi yang jelas adalah.
Dia sudah mengabdi untuk bangsa dan negara dan masyarakat luas melalui seni.
Teguh wafat pada 2001 silam.
Tahun ini dunia perfilman Indonesia merayakan hari kelahirannya yang ke-80 tahun.
Selama hidup, 13 film telah ia hasilkan.
Ada pula 26 pentas teater dan lebih dari 20 sinetron.
Kini meski sosoknya tak ada lagi.
Film-film Teguh Karya masih sering diputar.
Di sejumlah ajang pemutaran film.
Telah menjadi warisan bagi kita.
Sebagai generasi penerusnya.
Kinanti Munggareni, Jakarta.